Medali emas berhasil diraih kontingen atlet Indonesia di ajang Asian Games 2018.
Meski tak banyak medali emas diraih dari cabang olahraga Olimpiade, prestasi atlet-atlet Indonesia patut diancungi jempol.
Setelah lebih dari 2 pekan digelar di Jakarta dan Palembang, pertandingan demi pertandingan di Asian Games 2018 akhirnya selesai pada 2 September.
Nah, kalau kita bicara soal prestasi Indonesia di kancah olahraga terbesar kedua di dunia ini, tampaknya capaian kontingen atlet Indonesia patut diacungi dua jempol.
Bagaimana tidak? Indonesia berhasil menutup Asian Games dengan sangat manis karena finish di urutan keempat dari 45 negara.
Sementara itu raihan medalinya pun melebihi target yang sudah ditentukan oleh pemerintah sebelumnya.
Dengan total 98 keping medali, terdiri dari 31 medali emas, 24 perak, dan 43 perunggu.
Jumlah 31 medali emas ini menjadi yang terbanyak dalam sejarah keikutsertaan Indonesia di ajang Asian Games.
Raihan emas terbanyak dihasilkan cabang olahraga pencaksilat.
Sebanyak 14 emas dari total 16 nomor yang diperlombakan di venue Taman Mini Indonesia Indah.
Sementara cabang olahraga panjat dinding.
Atau sport climbing di Palembang berada di urutan kedua.
Tiga emas, 2 perak, dan 1 perunggu dihasilkan.
Juara dunia Ari Susanti menjadi satu-satunya atlet wanita yang menyabet dua medali emas dari nomor speed dan speed relay beregu putri.
Faktor Indonesia sebagai tuan rumah tidak dipungkiri membawa keuntungan.
Banyaknya dukungan penonton membuat atlet-atlet Indonesia tampil terengginas.
Meski dari ukuran kuantitas medali cukup melimpah, tidak banyak cabang olahraga Olimpiade seperti renang, atletik, dan senam.
Yang mendulang emas.
Dari Olimpik kita tahu cuma dari angkat besi ya.
Dari Eko Yuli. Kemudian ada lagi cabang kayak dayung yang berlangsung di Palembang.
Kemudian dari tenis ada ganda campuran, Christopher Rungkat.
Kemudian dari Bulu Tangkis masih ada dua.
Saya kira memang itu membuktikan bahwa pembinaan kita sebagai di pentas olahraga.
Perlulah lebih konsentrasi lagi di cabang-cabang yang Olimpik.
Yang merupakan ibu dari olahraga itu sendiri.
Meski bukan emas, prestasi kuartet lalu Muhammad Zohri, Eko Rimbawan, Fadlin, dan Bayu Kertanegara.
Saat memperoleh perak di nomor 4x100 dan capaian medali dari cabang olahraga senam.
Dan menembak menjadi kejutan yang patut diapresiasi.
Capaian ini juga menjadi modal untuk kembali meraih podium di Olimpiade Tokyo.
Mahardika Utama, Jakarta.